Ayam goreng yang tengah viral di sosial media membuat netizen penasaran akan cita rasanya.
Salah satu yang menarik perhatian adalah hot stuff.
Menawarkan ayam khas Nashville dengan bubuk cabai serta bumbu chili oil yang dibalur di atas ayam.
Ayam yang dimarinasi bumbu rempah dan digoreng sempurna membuat kulit ayam garing.
Namun tetap memiliki daging yang super juicy.
Pedes ya, beneran pedes.
Kita harus cocol dengan maple syrup ya, biar mungkin agak tidak pedas.
Wah, saking pedasnya.
Saya disiapkan susu juga nih.
Selain tingkat kepedasan yang beragam, rasa gurih dari ayam goreng ini juga meresap hingga lapisan terdalam.
Tidak heran jika gerai ini dipenuhi pengunjung.
Mulai dari Rp52.000, pengunjung bisa menikmati satu ayam dengan nasi dan minuman pilihan.
Bergeser sedikit ke kawasan Blok M Jakarta Selatan, ada pula gerai ayam goreng yang menawarkan ayam juicy.
Dengan beragam topping.
Mulai dari harga Rp39.000.
Mala chickennya dulu.
Dia garing, tapi dalamnya itu juicy ya.
Dia empuk sekali dan pedas tapi tidak berlebihan.
Jadi cocok sekali nih bagi penikmat ayam goreng dan juga penikmat pedas.
Rasa kejunya, ini emang bener-bener cheesy cheese ini.
Sayangnya, berita ini jadi informasi terakhir hari ini.
Jangan lupa untuk terus menyaksikan informasi menarik dan banyak diperbincangkan lainnya di Mata Viral ya.